Ya Allah.
Al, kamu kenapa?
Happened? Kamu kenapa?
Ucapin selamat tinggal buat mama lo dan anak lo sekarang juga.
Kalian cukup sampai sini aja.
Biar gue yang habisin dia.
Saya nggak tahu siapa Anda.
Meskipun muka Anda.
Anda tutup pakai masker.
Karena lo sudah mau mati.
Jadi gue kasih izin lo buat lihat muka gue.
Aku
Siapa yang suruh Anda?
Sok tau banget lo.
Gak usah bohong.
Bos Anda Irfan kan?
Siapa Irfan? Gue gak kenal sama Irfan.
Gak usah bohong.
Gue bakal habisin lu sekarang juga.
Suara pulang, Om.
Om Baik telepon ya.
Om Baik lupa kalau semalam gak ngecas.
Pakai HP Oma, Om.
Aku bicaranya.
Lihat muka papa ya, Om.
Kak.
Ya Allah, Al, kamu.
Happened? Kamu kenapa?
Ucapin selamat tinggal buat mama lo dan anak lo sekarang juga.
Suara siapa itu?
Ya Allah, apa yang mereka lakukan ke kamu, Al?
Udah, Mama nggak usah cemas ya.
Aku baik-baik aja kok, Ma.
Masuk.
mas tolongin jangan nunggu
Rena sabar ya.
Oma bangun, Oma.
Saya ambil minum dulu ya sebentar.
Berani-beraninya Anda bikin anak dan mama saya cemas.
Harusnya lo terima kasih sama gue.
Jadi lu bisa mati dengan tenang.
Bisa lihat muka lo yang terakhir kalinya.
Sini masuk semua.
Sekarang tamat riwayat lu, Aldebaran.
Sekarang Anda yang tamat.